Selanjutnya kita pantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot pagi hari ini.
Memang menguat tipis karena sekarang sedang minim katalis positif dari dalam negeri.
Rupiah masih berpotensi terbawa sentimen negatif eksternal, yaitu berupa inflasi tinggi di Amerika Serikat.
Sementara dolar indeks ini telah berada di atas level 100.
Indeks dolar adalah acuan nilai dolar Amerika terhadap mata uang mitra dagang termasuk Indonesia.
Ada juga aksi lindung nilai investor dari berbagai ketidakpastian global.
Yang juga masih berpotensi memberikan pelemahan terhadap rupiah.
Dan dalam statement yang baru saja dikeluarkan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut terjadi capital outflow sebesar 1,3 miliar dolar Amerika Serikat pada akhir Maret 2000.
Meski demikian memang bicara soal cadangan devisa kita ini masih aman ya.
Ada di 139,1 miliar dolar Amerika atau setara 7,2 bulan impor.
Dan ini masih mampu untuk menopang pelemahan rupiah agar tidak terlalu dalam.
Sementara itu mengutip dari CNBC, survei yang dilakukan oleh Reuters terhadap lebih dari 100 ekonom,
Akan mengalami resesi dalam 24 bulan ke depan.
Kita lihat selanjutnya bagaimana dengan indeks harga saham gabungan mengawali perdagangan di sesi pertama 30 menit setelah pembukaan.
Memang dari pasar saham musim laporan keuangan emiten ini akan menjadi penopang pergerakan IHSG hari ini.
Namun secara teknikal IHSG rentan mengalami koreksi wajar ya.
Sembari akan terus mencoba mencapai titik all time high yang baru.
situasi yang bisa dimanfaat
Dimanfaatkan untuk mengakumulasi pembelian saham jangka pendek oleh investor.
Kembali mencetak rekor pada perdagangan Rabu.
IHSG mendapatkan stimulus dari Asia yang juga mayoritas berakhir di zona hijau.
Net buy asing di pasar Indonesia masih tinggi.
Net buy asing di pasar saham tercatat hari Rabu kemarin di 1,18 triliun rupiah.
Itu IHSG dan rupiah.
Bagaimana dengan bursa-bursa di zona kawasan?
Kita ke Asia Pasifik terlebih dahulu.
Dari bursa zona Asia Pasifik, Nikkei 225 Jepang.
Memang pasar Asia kompak menghijau ya.
Hongkong dan Shanghai mulai menghentikan tren pelemahan akibat lockdown.
Sementara Tiongkok dikabarkan akan melakukan kebijakan yang lebih longgar.
Di tengah Amerika Serikat yang dikabarkan akan lebih agresif dalam menaikkan bunga acuannya.
Jepang dan Australia mencatat kenaikan tertinggi di zona Asia Pasifik.
Penguatan ditopang oleh adanya rally di saham sektor teknologi.
Sementara di Korea, ini kita lihat Kospi, pasar masih menantikan arah kebijakan Bank Sentral Korea di hari ini.
Sementara itu, kenaikan harga minyak dan gas dan perkembangan ketegangan Rusia dan Ukraina.
Masih menjadi hal yang diantisipasi pula oleh pasar.
Kita lihat selanjutnya bagaimana di bursa zona kawasan Eropa.
Nah, memang senada dengan Asia, pasar Eropa juga mengkhawatirkan inflasi tinggi ya di Amerika Serikat.
Yang akan mendorong pemerintah Amerika Serikat ini melakukan kebijakan pengetatan ekonomi.
Kenaikan harga ini terjadi akibat makanan dan juga kenaikan harga minyak.
Akibat kondisi ekonomi Inggris.
Sementara itu, Bank Sentral Eropa pada hari Kamis menyatakan.

sementara itu bank sentral eropa pada hari kamis menyatakan
Lihat Inggris FTSE 100 naik tipis 0,05% begitu.
Selanjutnya ke bursa di zona kawasan Amerika, di saham-saham di Wall Street ya.
Di sini juga kompak menghijau.
Rally pasar saham Amerika Serikat terjadi karena musim laporan keuangan yang positif emiten saham di Wall Street.
Perusahaan transportasi ini kembali mencatatkan untung akibat mulai tingginya mobilitas masyarakat.
Kabar yang cukup baik bagi pasar saham.
Tentunya penurunan imbal hasil obligasi ini memberikan sentimen positif bagi pasar berisiko, pasar saham.